Pasti waktu muda Opa Ustadz sering datang main ke sini yuk.
Pak Ustadz curang nih dari tadi jawabnya.
Yuk, kita ke sebelah sana.
Pemandangannya jauh lebih indah.
Ini teh kasus ringan.
Gak perlu panjang lebar untuk dianalisa.
Siapa yang punya motif untuk menghilangkan Dede?
Dede itu kabur, bukan menghilang.
Kalau misalnya kita mengarah kepada Encuy.
Apa masih belum jelas buat kalian?
Kalau Dede berhasil disingkirkan,
Ucuy akan mendapatkan semua harta warisannya Maeros.
Ah, nggak sampai segitunya kali si Ucuy, Pak Kamtib.
Pak RT Dadang, jangan melihat orang dari tampang.
Gampangnya dalam dunia intelijen teh itu kesalahan fatal. Orang berikutnya yang
Seandainya cucu, kira-kira apa motifnya dia?
Kamu kok lagi begitu?
Kayak detektif, Ceng. Nyadang nggak?
Seperti barusan yang saya bilang.
Terlihat tidak punya motif.
Tapi sesungguhnya dia mempunyai motif.
Ada sebuah teori di dunia intelijen.
Pelaku itu adalah orang yang tidak kita pernah duga.
Itu yang sedang saya dalami.
Apa gambar hati yang kayak di kaosnya?
Aceng, Pak Kamtib.
Yang satu bikin senewan.
Yang satu bikin stres.
Ya, permisi aja lah.
kalau gitu pak kamtip
Kalau gitu.
Kita ke danau aja yuk.
Kemarin kan si Jennifer kaburnya ke danau.
Saya tinggal dulu ya.
Saya ikut atuh, Kang.
Salam. Ceng, saya ikut ya, Ceng. Ayo, Dai. Sama.
Ya udah sampai.
Kita ke Cidahu kapan lagi, Mak?
Ya nggak tahu yo.
Edward nggak ada yang ngurusin.
Tahu sendiri Aceng.
Begitu mak pergi juga dia hilang.
Mas Suha masuk dulu yuk.
Istirahat, minum, makan di sini dulu yuk.
Nggak usah yo, terima kasih.
Ke mana sih ini anak?
Udah dibilangin jangan pergi.
Jangan-jangan ke ladangnya si Kusoy.
Pasti ke ladangnya si Kusoy.
Tungguin. Deh.
Atuh Dedet ah.
Neng. Tadi.
habis ini neng
Juga nanti pas.
Tinggal diantar.
Nanti harganya teh naik.
Ya udah kita beli aja sekarang.
Ngapain juga harus nunggu nanti?
Dianterinnya pas TKW TKW pada pulang.
Neng istirahat aja di rumah.
Jangan capek-capek atuh ah.
Akang teh harusnya peka.
Kalau nggak mau lihat istrinya teh kecapean.
Beliin motor atuh.
Insya Allah.
Udah tuh, Neng pulang dulu.
Pulang dulu ya.
Cuy tadi ketemu Dedeh, Bos Brai.
Di depan sana naik ojek.
Barusan pisan, Bos.
duduk dulu dong
ya akan cuy
ya udah bagus
Opa Ustadz, indah bingit.
Pasti opa Ustadz orangnya romantis yuk.
Pasti waktu muda Opa Ustadz sering datang main ke sini yuk.
Opa Ustadz curang nih dari tadi jawabnya.
Yuk, kita ke sebelah sana.
Pemandangannya jauh lebih indah.
Belum ditanya udah jawab mie oyeng. Yuk. Yuk.